Kalian harus menebus dosa kalian.
Dengan mengikuti keputusan Mama.
Kita memang melakukan dosa.
Tapi sama sekali mama itu gak berhak menghukum kami.
Karena mama itu bukan Tuhan.
Jangan-jangan Tante Iren udah cerita tentang kehamilanku.
Kan Haris sudah cerita tentang masalah ini ke mamanya.
Kok malah diliatin doang?
Dimakan, bukan pajangan ini.
Udah pasti enak.
Bukannya nggak suka.
Cuma aku bingung aja kenapa tiba-tiba kamu bikin rujak.
Udah gak usah banyak tanya.
Kamu cobain aja dulu.
Kamu gak mau?
Kamu ini doyan apa lapar sih?
Kok kalap banget makannya?
Aku udah lama gak makan rujak.
Makanya aku semangat banget makannya.
Kamu gak mau?
Kan?
Rujak buatan aku enak banget.
Ini rujak terenak yang pernah aku makan.
Kamu ini udah pintar gombal ya.
Diajarin sama Mas Haris ya?
Ini kan tadi Riri minta mangga.
Ini bumbunya aku yang bikin.
Mau gak, Ma?
Andi, aku kayaknya pulang aja ya.
Udah mau malam.
Nggak mau dihabisin dulu?
Gak usah, takut kemaleman.
Ya udah, aku antar ya.
Aku sendiri aja gak apa-apa.
Aku udah biasa.
Tante, aku pulang dulu ya.
Ya udah.
Kamar mandi dulu ya.
Ri.
Kamu harus menjauhi Haris dan menikah dengan Andi.
Tante.
Aku hamil anak Haris.
Gak mungkin dong aku bohong terus sama Andi.
Gak ada pilihan lain.
Ini satu-satunya jalan demi keselamatan Andi.
Kalau dia sampai tahu kamu mengandung anaknya Haris.
Jantung dia nggak mungkin kuat.
Mama gak bisa memaksa Riri untuk menikah sama Andi.
Karena aku sama Riri akan menikah.

Itu satu-satunya jalan, Haris.
Itu yang terbaik.
Ini bukan yang kedua kali.
Yang terbaik adalah aku menikah sama Riri.
Dan Riri gak pernah mencintai Andi.
Kalian berdua mau membunuh Andi.
Kalian harus menebus dosa kalian.
Dengan mengikuti keputusan Mama.
Kita memang melakukan dosa.
Tapi sama sekali mama itu gak berhak menghukum kami.
Karena mama itu bukan Tuhan.
Kalau sampai Andi meninggal gara-gara ini.
Mama gak akan mengakui kamu sebagai anak mama lagi.
Udah menghancurkan hidup kedua anakku.
Mama jangan pukul Riri, Ma.
Kalian pada ngapain di sini?
Ini kenapa sih?
Aku takut Andi bakal shock.
Kalau sampai itu terjadi.
Aku gak akan pernah bisa maafin diri aku sendiri.
Aku juga gak ingin Haris jadi anak durhaka.
Dosa-dosaku sudah terlalu banyak.
Aku harus melakukan sesuatu.
Aku.
aku ninggal bos aku permintaan guys
Mama kamu.
aku akan suruh kamu
Ri.
dan aku arctic
tapi itu udah bisa
tapi gak boleh sama mama kamu

Tapi aku senang.
Kalau itu mau kamu, kita akan menikah.
Ya.
Restui pernikahan kami.
Izinkan aku menikahi Riri.
Hah.
Kenapa jadi begini sih?
Riri mengorbankan semuanya demi Andi.
Dan dia gak mau Andi meninggal.
Makasih.
Ya, Ma.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Sekarang pulang dulu aja.
Nanti aku kabarin soal langkah-langkah berikutnya.
Kamu pulangnya diantarin Mas Haris ya.
Kamu harus secepatnya menikah.
Sebelum kandungan kamu tambah besar dan ketahuan sama Andi.
terima kasih dancastelle